Sesuai instruksi Presiden, polisi akan melakukan gelar perkara terbuka dan secara langsung terkait kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan Gubernur nonaktif Ahok.
Namun langkah kepolisian itu dikhawatirkan bisa menjadi presiden buruk terhadap kasus hukum lainnya karena selama ini gelar perkara biasa dilakukan secara tertutup.
Proses hukum terhadap Saudara Basuki Cahayapurnama akan dilakukan secara tegas, cepat, dan transparan.
Itulah instruksi Presiden Joko Widodo terhadap kepolisian usai aksi damai 4 November lalu untuk menuntaskan kasus dugaan penistaan agama yang dilakukan Gubernur nonaktif Basuki Tjahaja Purnama.
Presiden menginginkan penuntasan.
Kasus tersebut dilakukan secara terbuka agar tak ada prasangka.
Menindaklanjuti perintah tersebut, Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian rencananya akan membuka proses gelar perkara kasus tersebut kepada publik.
Namun Presiden mengingatkan transparansi penuntasan kasus tersebut harus sesuai aturan dan mekanisme perundangan yang ada.
Ya, saya sudah perintahkan kepada Kapolri agar pemeriksaannya terbuka.
Tetapi kita harus juga lihat apakah ada.
Aturan hukum, undang-undang yang memperbolehkan atau tidak.
Kalau boleh, saya minta kemarin untuk dibuka, terbuka.
Dalam Peraturan Kapolri Nomor 12 Tahun 2009, ada poin mengenai transparansi dalam penyelidikan atau penyidikan suatu kasus hukum.
Namun gelar perkara yang melibatkan barang bukti, rencana pengembangan kasus dan status hukum seseorang biasanya digelar secara tertutup.
Selanjutnya hasil dari penyidikan.
Bisa dibuka seluruhnya ketika sudah masuk ke tahap persidangan.
Pihak kepolisian belum memastikan bagaimana mekanisme gelar perkara terbuka yang rencananya akan dilakukan pekan depan.
Nah, masalah gelar perkara terbuka ini memang pertama ya.
Nanti kita juga akan membuat desainnya.
Akan membuat settingnya.
Ini kita sedang godok bersama-sama tim yang dibentuk.
Supaya nanti pada minggu depan bisa terlaksana gelar perkara tersebut secara terbuka dengan baik.
Gelar perkara biasanya dilakukan polisi untuk kepentingan penyidikan dengan berbagai prosedur internal.
Langkah membuka proses gelar perkara harus benar-benar dipertimbangkan karena bisa menjadi preseden buruk bagi kasus hukum yang lainnya.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Proses hukum terhadap Gubernur DKI Jakarta.
Nonaktif sudah mulai bergulir.
Hari Senin ini Ahok diperiksa polisi terkait kasus dugaan penistaan agama.
Publik terus mengikuti jalannya kasus ini dan menanti hasil kerja penyelidikan aparat kepolisian.
Unsur transparansi sudah ditekankan Presiden Jokowi dalam kasus ini.
Bahkan sempat tercetus untuk membuka secara umum gelar perkara kasusnya.
Sudah benarkah ucapan presiden tersebut?
Kami akan membahasnya bersama Nasir Jamil, anggota Komisi 3 DPR RI, Dadang Rusjana, Sekretaris Partai Hanura DPR RI,
Bivitri Susanti, Wakil Ketua Sekolah Tinggi Hukum Jantera, dan melalui sambungan satelit Brigjen Polisi Agus Rianto.
Karopenmas Mabes Polri.
Selamat malam, Bapak.
Saya ke Jenderal Agus terlebih dahulu.
Selamat malam, Jenderal.
Selamat malam, Mas Vito.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi ini fix ini akan digelar secara terbuka.
Rencana yang sudah disampaikan.
Oleh Bapak Kapolri akan kita lakukan seperti itu, Mas Vito.
Ya, tentunya kita nanti akan melihat mekanismenya seperti apa.
Ya, karena memang ini menjadi perhatian Bapak Kapolri untuk menepis tudingan dari berbagai pihak.
Tentunya yang sampai saat ini masih mengatakan bahwa Polri dianggap tidak transparan.
Kemudian masih ada keberpihakan dan lain sebagainya yang semuanya itu akan berdampak.
Pada merugikan bagi kami, khususnya bagi teman-teman penyidik yang sudah bersusah payah untuk bisa terus mengungkap peristiwa ini, Mas Vito.
Ini semata-mata untuk menghindari fitnah bahwa Polri ada di balik favor kepada Ahok, kira-kira seperti itu ya.
Ya, silakan saja menafsirkannya, mungkin Mas Vito bisa menyampaikan seperti itu.
Tapi bagi kami ya perintah presiden untuk transparan.
Sudah dilanjutkan oleh Bapak Kapolri memerintahkan kepada penyidik.
Nanti pada saat gelar perkara kita akan lakukan secara terbuka dan bisa diliput oleh teman-teman media.
Baik, saya ini di sini ketawa-ketawa aja nih Pak Agus.
Saya ke counterpartnya Pak Agus dari Komisi 3. Bagaimana Bang Nasir?
Iya, jadi memang inisiatif Pak Kapolri itu harus kita hargai.
Menuntut agar polisi hati-hati.
Ya, karena kita ingin agar proses ini benar-benar independen.
Dan transparansi itu dalam pandangan saya bukan membukanya dan kemudian diliput oleh media secara luas.
Transparansi itu dalam pandangan saya bahwa penyidik itu harus benar benar memberi akses.
Ya, memberi akses kepada pencari keadilan.
Dan kemudian memberi akses kepada orang-orang yang mereka nilai layak dan patut untuk memberikan keterangan.
Atau yang mungkin dalam bahasa lainnya adalah para ahli atau saksi ahli.
Dan juga transparan itu artinya tidak menutup ya sesuatu yang harus dibuka.
Nah, ini yang harus dipertimbangkan.
Karena saya khawatir kalau kemudian ini terbuka.
Terbuka oleh media.
Ya itu nanti jadi semacam sinetron.
Sinetron penegakan hukum.
Dan tentu media suka kalau dibuka secara.
Tapi tentu kita harus berhati-hati dalam hal ini.
Nanti akan jadi presiden.
Nanti bisa saja kemudian orang lain ya yang meminta menuntut yang sama.
Kenapa kami tidak diperlakukan sama misalnya.
Sementara yang itu diperlakukan seperti itu.
Nah, ini juga harus.
Jangan juga khawatir.
Supaya jangan dicurigai.
Atau supaya lebih ini.
Tapi tetap saja kemudian.
Rujukannya itu adalah hukum acara pidana.
Anda mau katakan bahwa kalau terbuka pun.
Kalau misalnya memang ada niatan.
Tetap saja bisa saja.
Ya, itu makanya saya juga mengatakan kepada teman-teman media.
Mungkin tidak begitu penting.
Atau tidak begitu urgent.
Tapi bagaimana polisi bisa meyakinkan publik.
Bahwa mereka benar-benar independen.
Apalagi sekarang kalau kita lihat.
Pembicaraan di media sosial.
Itu banyak second opinion terkait dengan ini dan lain sebagainya.
Nah, ini kan harus dicermati dengan baik oleh.
Pihak penyidik ya.
Jadi mereka juga harus aware.
Dengan informasi informasi yang ada di media sosial.
Terkait bagaimana publik menyikapi.
Apa namanya, proses hukum.
Terhadap saudara Basuki Cahayapurnama tersebut.
By law sebenarnya bagaimana sih Mbak Bivitri?
Ya, jadi memang Pak Agus tentu lebih tahu.
Karena ini peraturan Kapolri sebenarnya yang mengatur ya.
Tahun 2012 soal manajemen tindak pidana.
Kalau memang Pak Agus bilang masih melihat situasi.
Saya sebenarnya cukup senang dan berharap.
Apa namanya, pihak-pihak terkait bisa mendengar.
dan juga dari pemerintah
jadi saya juga berharap
bisa mendengar suara dari kami kami
Lebih baik jangan dibuka dalam arti.
Diliput oleh media massa.
Seperti kasus sidang Jessica.
Karena kalau Perkap itu.
Sebenarnya memang menyebutkan ya.
Dalam salah satu prinsipnya.
Tapi transparan juga diartikan di situ sebagai.
Terbuka dan dapat diketahui perkembangannya.
Dan secara prinsip kan gelar perkara itu.
Sebenarnya ada ini yang khusus yang kita bicarakan.
Kita lihat ada catatan juga ya.
Ini pasal yang khusus.
Itu pasal 71 ayat.
2 ya terkait dengan aturan ini.
Pasal 69 ya?
Pasal 69, oke.
Gelar perkara sebagaimana dimaksud dalam pasal 15 huruf E.
Dilaksanakan dengan cara gelar perkara biasa.
Dan gelar perkara khusus.
Memerlukan persetujuan tertulis presiden.
Ini mungkin bisa menjadi perhatian publik secara luas.
Atas permintaan penyidik.
Perkara terjadi di lintas negara atau lintas wilayah.
Berdampak massal atau kontingen.
Kriteria perkaranya sangat sulit.
Sebenarnya masuk ya?
Dan yang perlu diingat adalah juga konteksnya.
Jadi gelar perkara ini kan sebenarnya dibuat.
Itu karena sering kali untuk kasus yang rumit.
Apa namanya, kontroversial seperti ini.
Dibutuhkan mungkin dalam bahasa awamnya.
Seperti simulasi lah gitu.
Sebenarnya pasalnya apa sih?
Bukti yang sudah terkumpul apa dan seterusnya.
Perlu ada simulasi sehingga lebih jelas.
Kira-kira konteksnya kan begitu.
Nah, dengan itu sebenarnya gelar perkara itu.
Lebih ditujukan untuk.
Menertibkan atau menjelaskan.
Dan juga untuk keuntungan para pihak.
Terutama gelar perkara khusus ya.
Bambang Wijoyanto.
Dan beberapa kasus lainnya yang kontroversial. Munir misalnya.
Minta ada gelar perkara.
Supaya transparan gitu.
Jadi prinsip itu yang harus dilihat juga.
Sehingga ini bukan konsumsi publik sebenarnya.
Tapi konsumsi pihak pihak yang terkait.
Tapi publik harus tahu.
Implikasinya apa kalau misalnya dibuka?
Satu hal yang harus diingat adalah.
Rincian dari proses hukum acara itu kan.
Luar biasa rinci ya.
Luar biasa detail.
Pihak-pihak yang menonton di televisi misalnya.
Punya persepsi ini sudah pengadilan nih.
Para pengguna sosial media.
Dan itu menyandra majelis hakim ketika persidangan nanti?
Nah, masalahnya ini belum.
Belum sampai persidangan juga.
Gitu. Ini adalah gelar perkara itu.
Konteksnya adalah penyidikan.
Dan juga ya awal penyidikan ya.
Pada penyelidikan sekarang.
Kemudian nanti penyidikan bisa ada.
Tidak diketahui oleh masyarakat luas.
Sehingga ada persepsi.
Misalnya saya kasih contoh begini.
Kemarin waktu Habib Rizieq diminta jadi ahli.
Sebenarnya dia diajukan oleh pelapor ya.
Tapi misalnya ada kontroversi.
Kenapa dia yang dijadikan saksi ahli?
Berpikir sudah masuk dalam sidang pengadilan.
Padahal ini belum.
Polri masih menggali petunjuk, bukti, dan lain sebagainya.
Memang pelapor berhak saja mengajukan ahli-ahli.
Nah, saya khawatir dengan sentimen yang tajam sekali saya kayak di kalangan masyarakat.
Nanti ahli-ahli pun juga terintimidasi.
Mungkin tidak secara langsung.
Tapi rasa takut itu ada loh.
Saya mengamati banyak.
Terus ketika dia menjadi saksi agak ada beban moral.
Beban moral dan.
Mungkin ketakutan yang mungkin saja tidak real.
Tapi melihat demonstrasi besar kemarin ya.
Kan mungkin ada ahli-ahli yang juga mungkin apa namanya biasanya di balik meja.
Melihat seperti itu mungkin agak ragu untuk memberikan keahliannya.
Jadi tidak objektif misalnya.
Kang Dadang bagaimana?
Ini kan dilematis ya.
Karena persoalan penistaan agama di sini tidak berdiri sendiri.
Tapi ini kaitannya dengan persoalan pilkada.
Sehingga tekanan publiknya luar biasa.
Tekanan dari sana sini.
Baik tekanan yang berhubungan langsung dengan persoalan penistaan agama.
Maupun tekanan dari pihak-pihak yang berkepentingan.
Bila mana terjadi sesuatu pada Ahok begitu.
Ketika berkaitan dengan pilkada.
Maka kemudian ada kecurigaan-kecurigaan.
Bahwa ini bagian dari.
Siapa Pak Jokowi, siapa Bu Mega, siapa Pak SBY, siapa Pak Prabowo.
Sehingga tentu publik mesti dijamin bahwa proses ini benar benar berlangsung dengan jujur.
Itu yang kemudian menjadi komitmen Pak Jokowi.
Sehingga memerintahkan agar proses ini berlangsung tegas, profesional, dan terbuka.
Persoalan terbuka ini kemudian mungkin ada sisi keuntungan juga.
Karena kalau kita lihat misalnya dalam proses pengawasan, pengendalian.
Penyelidikan penyidikan itu ada ajas kepentingan umum.
Ini kita sudah menyangkut kepentingan umum.
Rasa keadilan masyarakat yang di situ juga ada kecurigaan.
Jangan-jangan Pak Jokowi melindungi Ahok gitu.
Ini kan mesti dijawab.
Kemudian ada kredibilitas misalnya.
Orang curiga juga benar nih.
Atau Paul itu berada dalam tekanan misalnya.
Itu kan itu menyangkut kredibilitas.
Kemudian juga masalah transparansi.
Walaupun bisa saja karena ini dibuka misalnya dalam proses penyelidikan ini dibuka.
Siaran langsung melalui media, bisa jadi penyidik menjadi tidak bebas juga mungkin.
Tidak bebas dalam mengungkap segala macam.
Itu ada sisi negatif.
Dari sisi Kang Dadang sebenarnya prefer yang mana sih?
Kalau kita kan begini.
Karena ini persoalannya.
Jadi ini bagi seorang Ahok.
Itu adalah juga calon gubernur.
Tentu ini kalau misalkan proses peradilan.
Proses penyelidikan itu tidak naik ke penyidikan.
Orang kan bisa menduga duga kalau ini tidak dibuka.
Tapi kalau dibuka semua masyarakat Indonesia melihat secara langsung.
Bagaimana proses ini berlangsung secara berkeadilan.
Maka tidak ada lagi kecurigaan-kecurigaan itu.
Karena yang kita khawatirkan kecurigaan.
Ini karena belum apa-apa kan begini.
Kita berhadapan dengan tekanan massa.
Di mana tekanan massa itu kadang-kadang juga belum apa-apa misalkan.
Pokoknya Ahok harus
pokoknya ahok harus dihukum
Bukan ke proses kan?
Bukan misalkan harus ada proses hukum.
Bukan. Ujung-ujungnya kan ke sana.
Ahok harus dihukum.
Nah, ini kan juga kita secara dari sisi negara hukum tentu tidak boleh juga.
Mau Ahok, mau siapa pun.
Itu harus diberikan sebuah rasa keadilan semuanya.
Baik masyarakat maupun orang yang kemudian diduga melakukan penistaan.
Jadi saya kira proses hukum yang terbuka yang digagas oleh Presiden Jokowi.
Saya kira itu menjawab.
Ini kan di luar.
Di luar kebiasaan memang, di luar kelaziman.
Tapi ini adalah sesuatu yang memang dalam keadaan terpaksa.
Dalam keadaan darurat.
Yang ini kalau dibiarkan dengan proses hukum biasa.
Ini saya kira tidak akan memuaskan semua pihak.
Supaya semua pihak bisa menilai.
Bahwa tidak ada main-main Jokowi dalam menegakkan hukum di Indonesia ini.
Ya, saya kira kita perlu mempertanyakan juga ya.
Kemudian sebenarnya apa sih bedanya misalnya kasus Ahok dengan kasus-kasus lainnya?
Seperti tadi saya sempat sebut kasus Bambang Wijoyanto.
Perbedaan terbesarnya adalah satu pilkada ya.
Tapi perbedaan terbesarnya adalah ada tekanan massa yang kuat.
Nah, yang saya khawatirkan kalau ternyata ini diakomodasi.
Karena tekanan massa yang begitu besar.
Kita buka aja yuk ininya, apa namanya, gelar perkaranya.
Saya kira ini akan jadi presiden yang buruk.
Karena orang juga akan berpikir begitu terus.
Kalau begitu kita tekan aja dengan massa nih kepolisian.
Dan presiden dalam hal ini.
Untuk memutuskan supaya gelar perkara dibuat terbuka.
Karena menerjemahkan prinsip transparan.
Transparansi, saya kira banyak caranya ya.
Dan perlu diingat dalam gelar perkara itu.
Dilibatkan juga pelapor ya.
Jadi kalau ada kekhawatiran disembunyikan.
Saya kira pihak pihak pelapor juga akan ada di situ.
Bersama advokatnya dan lain sebagainya.
Sehingga itu sebenarnya.
Sudah apa namanya bisa menjaga proses itu.
Dan kemudian setelah itu dibuka saja.
Dan kalau pihak pelapor.
FPI dan kawan-kawan mau setelah itu konferensi pers.
Menjelaskan apa yang terjadi di dalam.
Itu adalah prinsip transparansi juga.
Tapi disorot oleh media.
Dan dijadikan seperti sinetron.
Itu yang saya kira berbahaya bagi penegakan hukum kita.
Di masa yang akan datang.
Sekali lagi media suka sekali dengan itu.
Dan ya itu tadi ya.
Media sosial juga sekarang luar biasa besar.
Dan friksinya semakin tajam. Gitu.
Jadi saya kata tadi saya sependapat sama Bivitri ya.
Bahwa transparan itu artinya memberitahukan kepada publik.
Bagaimana perkembangan kasus itu.
Dan tentu saja dalam rangka penyelidikan.
Kemudian ingin ditingkatkan ke penyidikan misalnya.
Itu kan tidak semua informasi harus diberikan.
Karena ada hal-hal yang harus dijaga oleh penyidik.
Supaya proses hukum ini benar benar aman.
Nah, karenanya ketika ada keinginan untuk terbuka.
Itu yang dikhawatirkan Bivitri tadi.
Dan juga kekhawatiran saya.
Karena menurut saya yang namanya gelar perkara itu.
Untuk mencari kesepahaman.
Supaya tidak bolak-balik ke depan dan lain sebagainya.
Kemudian ketika misalnya.
Nanti sudah sampai kepada penyidikan.
Lalu diserahkan kepada penuntut.
Lalu sampai kepada pengadilan.
Ya udah clear.
Ini kan bukan persoalan rumit sebenarnya.
Walaupun kadang-kadang orang berpikir.
Ini sangat dilematis posisi polisi.
Soal penistaan agama itu bukan hal yang rumit sebenarnya.
Dan bukan barang baru juga.
Dan bukan barang baru.
Jadi tugas polisi itu menyiapkan berkas.
Jaksa menyiapkan penuntutan.
Jadi kenapa harus dibuat rumit kira-kira begitu.
Mungkin saja Kapolri dan Presiden melihat.
Ini bobot politisnya itu besar.
Ketimbang bobot yuridisnya.
Tapi menimbang bobot politis itu justru menimbulkan.
Menimbulkan tanda tanya pada akhirnya.
Kenapa harus dibuat terbuka misalnya begitu?
Ya, jadi kalau saya menilai.
Memang karena mungkin presiden menilai.
Bahwa ini bobot politisnya lebih besar.
Ketimbang bobot yuridisnya.
Sehingga kemudian harus dibuat seperti itu.
Seingat saya juga Kang Dadang.
Yang namanya unjuk rasa 4 November kemarin itu.
Tidak ada tuntutan untuk menggelar.
Perkara ini saya terbuka.
Ya, bagaimana Pak Agus?
Ini kayaknya ada tekanan politik.
Dan karena itu harus terpaksa dibuka.
Tapi dijawabnya mohon setelah jeda.
Kami akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.
Saya tadi hendak bertanya kepada Pak Agus.
Pak Agus, bagaimana tanggapannya, Pak?
Apakah ini karena tekanan-tekanan?
Dan akhirnya polisi terjebak.
Untuk mengakomodasi tekanan-tekanan itu.
Sehingga akhirnya gelar perkaranya dibuka saja.
Mas Vito, sebetulnya saya udah habis responnya.
Karena beliau-beliau bertiga kan sudah saling merespon.
Gitu kan, apa yang menjadi bahasan kita malam ini. Iya.
Beliau-beliau ahli-ahlinya lah di sana.
Saya hanya mungkin ada beberapa hal tadi.
Kalau dikatakan tadi tekanan massa tidak.
Bahwa kami akan menunjukkan.
Kami bekerja sesuai dengan aturan yang ada.
Tidak ada tekanan.
Untuk tetap independen.
Ya, mudah-mudahan kami bisa profesional.
Kalau transparan sudah kami lakukan.
Setiap perkembangan hasil pemeriksaan.
Dari teman-teman penyidik.
Saya termasuk salah satunya menyampaikan.
Tapi yang paling penting bahwa.
Sebelum kita dialog tadi.
Di antara Mas Vito dan beliau-beliau di sana.
Sudah muncul sepertinya adanya.
Rasa kecurigaan, ketidakpercayaan bahwa.
Proses penanganan.
Yang dilakukan oleh Polri ini seperti apa gitu.
Kemudian yang perlu juga saya tekankan.
Pada saat malam hari ini.
Terkait dengan rencana Bapak Kapolri.
Untuk membuka gelar perkara nantinya.
Apakah status kasus ini nanti akan ditingkatkan?
Menjadi penyidikan ataukah tidak.
Nah, ini untuk kita buktikan.
Sementara sinyalmen yang ada.
Yang selama ini disampaikan.
Termasuk juga dialamatkan kepada Bapak Kapolri.
Ini beliau akan jawab nantinya.
Pada saat gelar perkara.
Yang akan dilaksanakan beberapa waktu yang akan datang.
Tentunya ini nanti pertimbangan penyidik.
Apakah dianggap pemeriksaan pemeriksaan sudah cukup atau belum.
Tapi kelihatannya untuk minggu ini.
Kita masih akan terus melakukan pemeriksaan.
Yang selalu saya tekankan.
Setiap saya menyampaikan informasi tentang.
Untuk melaksanakan gelar terbuka ini.
Bahwa Pak Kapolri mengharapkan.
Semua pihak menyikapinya secara jernih.
Dalam artian apa pun keputusannya nanti.
Itulah yang harus kita sepakati.
Dan harus kita patuhi.
Dan kita akan laksanakan bersama.
Jadi kita berharap tidak ada lagi.
Walaupun mungkin ya nggak masalah bagi kami.
Itu untuk meningkatkan rasa tanggung jawab kami.
Ataupun meningkatkan profesionalisme kami.
Meningkatkan kinerja kami.
Mendapatkan masukan, koreksi dari semua pihak.
Termasuk juga dari beliau-beliau yang ada di studio.
Pada malam hari ini, Mas Vito.
Mudah-mudahan ke depan kami bisa lagi ya.
Pertanyaan saya yang dimaksud gelar perkara itu.
Yang dibikin terbuka.
Yang dibuat terbuka.
Dan kemudian publik bisa menyaksikannya.
Itu seperti apa sih?
Apanya yang terbuka?
Saya akan mengarah ke sana, Mas Vito.
Jadi akan mengarah ke sana.
Cuman Mas Vito sudah bertanya kembali.
Saya langsung jawab saja gitu ya.
Jadi nanti untuk mekanismenya.
Memang sedang akan kita buat formulanya seperti apa.
Tapi pada prinsipnya Pak Kapolri sudah mengatakan dengan tegas.
Nanti teman-teman media bisa meliput.
Kalau ada yang mau live silahkan.
Tapi nanti tentunya.
Tadi ada salah satu beliau mengatakan.
Seperti Jessica, tidak akan seperti itu karena.
Semua hasil penyelidikan yang sedang dilaksanakan.
Oleh teman-teman penyidik.
Akan kita ungkap pada saat itu.
Kalau mungkin ada kekhawatiran.
Dari saksi nanti akan ada.
Mungkin akan ada intimidasi dari pihak-pihak yang.
Tidak bertanggung jawab.
Nah, makanya setiap kesempatan kita menyampaikan.
Kita hanya menyebutkan.
Dari ahli agama.
Dan ahli-ahli lainnya tidak menyebutkan nama.
Sehingga itu upaya kita salah satunya.
Supaya beliau-beliau bisa bebas.
Untuk memberikan informasi kepada kita.
Ya, jadi pertanyaan saya.
Saya yang nggak ngertinya gelar perkaranya tuh.
Nanti seperti apa? Apakah nanti penyidik menanya-nanyai?
Bertanya kepada saksi.
Dan itu dibuat terbuka.
Atau hasil dari tanya-tanyaan itu.
Dirangkum sedemikian rupa.
Baru kemudian dipaparkan oleh.
Atau Kombes Martin.
Atau Jenderal Boy Rafli.
Jadi seperti contohnya sidang yang baru-baru ini, Mas Vito.
Enggak seperti itu.
Kelihatannya formula dasarnya tidak seperti itu.
Tapi memang ada diskusi di antara para pihak.
Dengan pihak pihak saksi.
Ataupun ahli yang ada di situ.
Ada hal-hal yang mungkin sudah menjadi.
Pegangan bagi teman teman penyidik.
Bahwa nanti ini yang akan kita diskusikan.
Karena itu lebih kepada.
Untuk kita dapatkan.
Keputusan lebih lanjut.
Lebih jelas perkara ini.
Akan arahnya ke mana gitu.
Tidak seperti yang kita lihat.
Sidang beberapa waktu yang lalu.
Yang berlarut-larut semua.
Silahkan bertanya kepada Pak ya. Enggak.
Ini kan ada titik rawan ya.
Di gelar perkara ini ada titik rawan.
Jadi outputnya adalah hukum.
Tapi impactnya, dampaknya adalah politis.
Gitu ya. Jadi kan orang nih.
Di sebelah yang lain gitu.
Ini berharap agar naik dari penyelidikan.
Ke penyidikan, tersangka kan?
Dampak politisnya lain dong.
Di Pilkada DKI ini.
Teman-teman sebelah atau teman di sebelah?
Tidak seperti itu juga.
Nanti kita bahas sendiri ya.
Makanya kenapa gelar perkara ini menjadi
Memiliki kepentingan tertentu untuk terbuka.
Sebab penyelidikan naik ke penyidikan.
Dan menjadi tersangka.
Itu berdampak politis.
Ada yang bernasib baik.
Ada yang bernasib.
Tapi ketika penyelidikan.
Ketika penyelidikan tidak merangkak ke penyidikan.
Artinya penghentian penyelidikan.
Maka itu akan juga berdampak.
Positif bagi Ahok.
Negatif buat yang lain.
Kalau itu dicurigai.
Bahwa digelar perkara ini.
Ada sesuatu yang ingin disembunyikan pada masyarakat.
Ini persoalan siapa Pak Jokowi.
Apa partai Pak Jokowi?
Apa partai ya Pak Ahok.
Ini menjadi tidak sederhana.
Kenapa gelar perkara ini?
Menjadi sangat mendesak.
Untuk kemudian dibuka.
Dan itu Pak Jokowi ingin membuktikan.
Ada hubungan secara politik.
Partai politik dan sebagainya.
tapi pak jokowi ingin mengatakan bahwa
Hukum harus menjadi panglima.
Itu titik pentingnya di sana.
Nah, kalau tadi misalnya.
Masyarakat harus menyikapinya secara jernih.
Kalau hulunya keruh.
Hilirnya bisa juga bisa jernih.
Nah, karena itu di hulu juga harus jernih.
Harus bening dia.
Jadi Pak Agus.
Kita berharap juga seperti itu.
Masyarakat bisa menyikapi secara dewasa.
Sekarang ada indikasi bahwa hulunya keruh?
Dari berbagai macam berita.
Dan lain sebagainya.
Itu kan akhirnya membentuk opini.
Bahwa proses ini akan berjalan secara independen dan objektif.
Nah, ini kan tantangan.
Karena itu menurut saya ini pertaruhan.
Karena itu saya katakan tadi juga.
Meskipun saya bisa memahami.
Kemudian juga Pak Kapolri.
Dan kemudian diliput dengan media.
Meskipun tadi mekanismenya juga belum begitu jelas.
Harus benar-benar disikapi.
Yang penting tadi itu.
Tetap dalam koridor.
Ini dilakukan tanpa.
Ada tekanan siapa pun.
Kemudian juga ahli.
Dan kemudian juga mampu menemukan alat bukti.
Koreksi saya jika saya salah.
Polisi nggak melakukan proses.
Diproses sekarang.
Kira-kira serba salah.
Memang polisi sekarang.
Di posisi yang serba salah ya?
Tapi bagaimana tanggapannya?
Dari apa yang disampaikan oleh.
Mudah-mudahan kami ke depan bisa lebih baik lagi.
Itu doa kami bersama.
Harus jernih sehingga bawa.
Sampai ke hilir juga jernih gitu.
Itu sudah kami lakukan.
Ya, Pak Nasir Jamil.
Ini kan merupakan salah satu.
Elemen dari masyarakat.
Sebagai pengawas eksternal bagi kami.
Tentunya beliau lebih memahami.
Juga tentang kinerja Polri.
Mulai dari hulu sampai ke hilir.
Ya tentunya harapan kami.
Dari beliau-beliau juga mampu.
Memberikan masukan kepada kami.
Bagaimanapun kami ini kan.
Bekerja untuk masyarakat, bertanggung jawab.
Juga kepada masyarakat ya, sehingga.
Pas, ya tentunya kewajiban.
Kita bersamalah untuk bisa.
Memperbaiki sehingga polisinya.
Ke depan semakin lebih baik.
Kalau saya sebenarnya ya terus terang saja.
Concern saya bukan hanya.
Pada polisi, sebenarnya bukan pada.
Pihak independensi pihak kepolisian.
Concern saya lebih kepada.
Dampaknya pada masyarakat luas.
Saya dari dulu kami ya.
Di kalangan masyarakat sipil tentu saja mendorong.
Supaya kepolisian transparan dan lain sebagainya.
Jadi saya setuju betul transparan dan lain sebagainya.
Cuma kalau disiarkan secara live.
Itu dampaknya pada masyarakat.
Masyarakat satu hal, dan juga pada
Kasus seperti apa? Karena kalau kita
Lihat perbandingan dengan negara lain saja ya.
Bahwa suatu
Sidang pengadilan disiarkan terbuka begitu.
Itu luar biasa jarang.
Di beberapa negara cuma bisa dilukis saja.
Bahkan nggak boleh difoto. Tertutup ya.
Nah, ini baru gelar perkara.
Gelar perkara itu biasanya ya.
Kalau sekarang mungkin konteksnya maka awal penyidikan ya.
Buat masyarakat awam yang apa namanya.
Belum tahu bahwa masih ada lagi nih tahap.
Kemudian masuk pengadilan.
Dan di pengadilan bisa banyak lagi cerita.
Jadi punya persepsi yang.
Kenapa akhirnya bisa berdampak pada penegakan hukum?
Ya itu tadi, ahli-ahli jadi bisa.
Khawatir pihak-pihak dan lain sebagainya.
Jadi kalau saya concernnya lebih kepada.
Polri-nya semata, tapi dampaknya pada masyarakat.
Ini yang harus diperhatikan.
Tapi barangkali mungkin juga akan terjadi benturan.
Pro dan kontra karena bagi yang
Ya, pro misalnya yang terbuka.
Atau katakanlah pro dengan Basuki Cahaya Purnama misalnya.
Dia merasa mendapat legitimasi.
Dari apa yang dilihat dia.
Sehingga dia merasa berani.
Untuk berbenturan dengan.
Dan kemudian dia.
Potensi untuk berbenturan, apalagi ada pihak-pihak yang ingin membenturkan.
Makanya memang harus hati-hati. Jadi menurut saya apa pun pilihannya.
Ya, apa pun pilihannya.
Ya, meskipun Bivitri mungkin kurang sependapat terbuka.
Apa pun pilihannya saya pikir memang.
Dan harus diantisipasi.
Ya, sehingga kemudian kekhawatiran kekhawatiran.
Bahwa ini akan seperti ini.
Akan seperti ini.
Itu dijamin oleh polisi tidak akan terjadi.
Nah, itu yang harus dilakukan.
Jangan-jangan narasi di.
Gelar perkara itu bisa dijadikan.
Apa namanya, ada bisa dijadikan wacana untuk kemudian.
Demo lagi misalnya atau.
Terbuka ya saya sebenarnya setuju, Bang.
Cuma terbukanya seperti apa itu tadi.
Khawatir sekali soal live tadi loh. Itu.
Pak Agus itu kan katanya dibatasi.
Nah, pembatasan-pembatasan seperti.
Apa juga kita masih belum tahu ya, Pak Agus ya.
Jadi nanti memang ini akan kita susun formulanya seperti apa, Mas Vito.
Karena kan memang ini termasuk.
Hal yang jarang dilakukan selama ini.
Yang sebelum-sebelumnya kan untuk gelar itu sifatnya gelar biasa.
Kali ini kan gelar perkara yang khusus.
Tadi ada beberapa kriterianya sudah disampaikan dalam peraturan Kapolri itu.
Nah, nanti tentunya.
Dari tim yang akan mempersiapkan ini akan membuat formula formulanya seperti apa.
Ya mudah-mudahan niat baik Bapak Kapolri bisa.
Bisa terwujud dan masyarakat bisa memahami.
Tentunya tadi yang saya tegaskan itu keinginan Bapak Kapolri.
Selalu beliau sampaikan, masyarakat dapat menyikapinya secara jernih.
Sehingga kalau sudah jernih kita semua ya kewajiban kita bersama lah.
Termasuk Bapak Ibu yang ada di studio, mungkin juga saya menyampaikan.
Para pihak yang memang berkompeten, kami mohon untuk dukungannya bisa menginformasikan.
Tujuan polisi ini baik sebetulnya.
Ya, sehingga untuk bisa memastikan kasus ini berjalan sesuai dengan.
Koridor yang memang seharusnya kita lakukan.
Baik, Pak, ini pertanyaan agak blunder barangkali, seperti biasa Bapak kan kenal saya begitu ya.
Tapi pertanyaan saya begini.
Jangan-jangan gelar perkara terbuka ini semata-mata hanya untuk membersihkan nama.
Nama presiden supaya tidak seperti dalam tanda kutip menjadi bagian dari pemenangan dan lain sebagainya.
Ini semata-mata itu, bukan untuk membuat kasus ini menjadi efektif jalannya.
Tapi semata-mata untuk pencitraan agar Jokowi tidak favor kepada Ahok.
Semata-mata itu aja sih sebenarnya, bukan untuk kepentingan penegakan hukum.
Gitu Pak pertanyaan saya Pak.
Ya memang tadi sudah dijawab sendiri Mas Vito, pertanyaannya blunder.
Jadi jawaban saya pertanyaannya tendensius jadinya, Mas Vito.
Ya gimana dong jawabannya?
Boleh seperti itu kan.
Boleh dong, boleh dong.
Kita menyikapi secara bijak, niat beliau baik, Pak Kapolri baik, mengharapkan masyarakat bijak.
Ya kita lihat saja nanti perkembangannya ya.
Tinggal Pak Agus saya pikir memang harus diantisipasi.
Kalaupun nanti misalnya gelar perkara itu dibuka.
Harus diantisipasi juga.
Bukanya dikit kayak mana dampaknya.
Kalau bukanya banyak gimana?
Kan harus ada antisipasinya.
Ya, mudah-mudahan nanti formulanya sudah segera dipersiapkan oleh teman-teman yang membidangi Pak Nasir Jamil.
Terima kasih Pak masukannya Pak.
Kapan itu Pak gelar perkara ini akan dilaksanakan?
Kita kan punya waktu lebih kurang 2 minggu ya sejak kemarin disampaikan oleh Bapak Wakil Presiden.
Sehingga mungkin minggu-minggu depan kita akan ada progres untuk kesiapan kita dalam rangka pelaksanaan gelar terbuka ini.
Atau gelar perkara secara terbuka ini, Mas Vito.
Tapi benar Pak, pertanyaan saya apakah menjadi lebih efektif Pak kalau dibuka?
Ya tergantung nanti kita menyikapi. Kan kita tadi katakan kalau polisi dianggap masih lamban.
Kemudian kita upaya untuk mewujudkan secara cepat pemeriksaan ini.
Kemudian sekarang menepis lagi tudingan polisi tidak transparan.
Sekarang kita coba buka.
Tentunya dengan dampak-dampak ikutan yang harus juga tadi apa yang disampaikan oleh Pak Nasir Jamil.
Harus kita pertimbangkan, kita perhitungkan.
Kemudian dari Ibu Bivitri tadi juga sudah memberikan masukan yang sangat banyak.
Berarti bagi kita.
Bagaimana nanti sikap kita apabila menghadapi hal-hal yang mungkin tidak kita persiapkan sebelumnya.
Tentunya ini akan menjadi bahan pertimbangan bagi kami.
Sehingga nanti bagaimana mekanismenya, formatnya tentunya diharapkan bisa lebih lancar.
Ataupun bisa berhasil sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Baik, baik, kita jeda terlebih dahulu.
Kita jeda kembali, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Baik, kita akan lanjutkan.
Pak Agus, saya tahu Pak Agus ini banyak ininya nih, apa namanya, banyak agendanya sepanjang hari ini.
Memberikan kesempatan kepada media untuk menjawab pertanyaan yang dilontarkan.
Terakhir barangkali, kalau.
Kalau kewajiban, Mas.
kalau di laksanakan mas
Kalau dilaksanakan ini pemeriksaan saksi masih tertutup dan terbukanya ketika kapan?
Untuk semua proses pemeriksaan tertutup semua, Mas Vito.
Jadi nanti hanya terbukanya pada saat gelar perkara saja.
Jadi ini masih ada beberapa saksi yang akan kita mintai keterangan dalam waktu satu minggu ini.
Mudah-mudahan nanti setelah itu penyidik menganggap cukup.
Nah, baru kita persiapan untuk langkah berikutnya.
Karena waktunya 2 minggu kan itu, Mas Vito.
Baik, terima kasih Brigjen Polisi Agus Rianto, Karopenmas Mabes Polri.
atas waktunya dan kesempatannya
Dan bermanfaat. Salam hormat untuk bapak-bapak yang ada di studio.
Juga masyarakat Indonesia mohon doa restu.
Ada ibu juga Pak Agus.
Bisa bekerja terus lebih baik.
Oh iya, Bapak Ibu, siap. Mohon maaf Ibu Fitri.
Terima kasih Pak Agus, selamat malam.
Tapi ini kan akan jadi presiden pasti.
Jadi ketika ini terbuka.
Ini benar, jangan Ahok aja dong.
Saya minta yang lain juga dibuka pada akhirnya.
Ini bisa jadi jurisprudensi nggak?
Saya nggak tahu ini istilah yang tepat apa enggak kalau masih di level penyidikan jurisprudensi.
Ya, soalnya kalau lihat Perkap Polri itu kan jelas memang gelar perkara itu.
Ya, ada. Cuman tertutup dan terbukanya kan tidak disebutkan di situ.
Ya kan, itu juga menunjukkan bahwa.

Mungkin ketika membuat perkap itu tidak terpikir bahwa memang gelar perkara itu harus dibuka.
Karena selama ini sangat rahasia, ya kan.
Demi kepentingan penyelidikan dan penyidikan.
Nah, karenanya ya sangat mungkin terjadi ya bahwa kemudian ketika ini seperti itu orang juga akan menuntut yang sama.
Kasus-kasus yang ber.
Yang punya muatan politisnya kuat begitu ya.
Sehingga kemudian orang juga menuntut yang sama.
Nah, makanya saya katakan sebenarnya meskipun presiden sudah meminta seperti itu.
Jadi memang sekarang bolanya itu ada di tangan Polri gitu loh.
Bolanya ada di tangan Polri.
Nah, karenanya mereka harus hati-hati.
Jangan sampai kemudian karena terlalu panas ya mereka buka lalu kemudian mereka lempar kepada masyarakat.
Dan menurut saya kalau tidak diantisipasi justru ada persoalan baru lagi.
Persoalan hukum baru lagi.
Ini yang harus dicermati ya oleh Kepolisian Republik Indonesia terkait masalah ini.
Ya, jadi dikatakan jurisprudensi tidak bisa ya.
Karena kan masih di tahap penyidikan sebenarnya.
Nah, tapi bahwa ini bisa jadi preseden ke depannya mungkin saja.
Begini, dari dulu sebenarnya pihak masyarakat sipil mendorong ada keterbukaan ya.
Supaya polisi makin profesional dan lain sebagainya.
Tapi yang
Gitu juga sih terbukanya maksudnya.
Terbukanya seperti apa sekali lagi?
Yang harus diingat juga adalah.
Apa namanya, tekanan masyarakat ini yang saya khawatir jadi presidennya itu di situ.
Akan jadi banyak kelompok-kelompok di masyarakat yang berpikir.
Oh, gini nih cara bikin gelar perkara terbuka.
Kita demo aja sampai ratusan ribu, ternyata karena dulu pernah terjadi seperti itu.
Nah, menurut saya kalau memang mau diperbaiki sistemnya, ayo.
Tapi dikaji dulu, dibikin kebijakan yang jelas, dibuat perkap yang baru.
Secara prosedural sekarang sebenarnya tidak ada gelar perkara yang terbuka dalam arti itu.
Kapan terakhir ya? Nggak ada ya, belum pernah ada.
Gelar perkara sebenarnya terjadi yang biasa ya, karena untuk perkara yang kompleks.
Tapi yang khusus itu biasanya itu tadi ada syarat-syaratnya.
Apa namanya, dan biasanya karena nggak terbuka, barangkali kita juga jarang yang punya data begitu ya, kecuali para pihak.
Nah, yang harus diingat adalah prinsip dalam penegakan hukum itu.
Independen ya, transparan ya, tapi kalau disorot seperti itu.
Maka sebenarnya independensi dari penegak hukum itu malah bisa terkikis.
Dari survei ya?
Ada kecenderungan mereka juga show ya, mereka juga mau dilihat oleh media massa misalnya.
Dan kemudian yang kedua juga apa namanya, aparat penegak hukum jadi apa ya, malah jadi kurang profesional.
Karena sebenarnya kalau kita lihat dalam BAP saja, BAP dari ahli itu biasanya tidak terbuka.
Tidak disampaikan pada tersangka bahkan ya Bang ya.
Jadi nanti di pengadilan baru dibuka lagi kalau memang perlu.
Hanya BAP tersangka yang biasanya terbuka.
Nah, ini semuanya mau dibuka luas.
Saya kira ini itu tadi banyak detail dalam penegakan hukum ini dalam proses penyidikan yang Polri tahu sekali, para advokat tahu sekali.
Tapi masyarakat awam disuguhi itu sebagai tontonan.
Nah, itu yang bisa mempertajam friksi yang sekarang sebenarnya sudah sangat tajam.
Yang harus kita garis bawahi adalah niat baiknya ya.
Niat baik seorang Presiden Jokowi menghargai.
Perasaan umat Islam.
Apakah benar itu ada penistaan atau tidak.
Jadi itu harus clear.
Sehingga perintah Pak Jokowi untuk membuka gelar perkara ini adalah sebuah niat yang mulia yang tentunya nanti mekanismenya diatur oleh.
Bukan seperti yang saya duga ya, ini semata-mata untuk mencuci.
Ini adalah menyangkut.
Perasaan mayoritas umat Islam.
Itu yang harus kita hargai.
Jadi berbondong-bondongnya ratusan ribu umat Islam yang kemarin meminta keadilan itu harus dihargai sebagai sebuah upaya mencari keadilan.
Dan sebagai seorang presiden di negara yang mayoritas muslim ini harus tentu menunjukkan sikap bijak.
Dan Pak Jokowi sudah menunjukkan sikap bijak itu.
Dan saya kira banyak kemaslahatannya ketika rakyat langsung melihat.
Tentu ada sisi negatif, tapi kemaslahatannya saya melihat itu lebih besar.
Dan mudah-mudahan walaupun tentu ini tidak menjadi presiden yang menjadi kerumitan ke masa yang akan datang.
Tapi justru ini adalah membuktikan bahwa kita benar-benar menghargai sebuah peristiwa besar secara proporsional.
Kalau peristiwa kecil yang tidak menyangkut kepentingan yang banyak tentu tidak usah kita buka-bukaan dalam gelar perkara.
Tapi Alpito, saya ingin sampaikan juga bahwa jangan sampai kalau kemudian publik mencurigai lalu dicurigai juga.
Ya, artinya ketika publik mencurigai, wah ini ada ini, ada itu dan sebagainya.
Polisi juga tidak boleh curiga dengan kecurigaan publik tersebut.
Ya, karena apa? Karena memang publik selama ini di negeri ini sudah sering melihat bahwa hukum itu tumpul ke atas dan tajam ke bawah.
Nah itu, jadi itu juga harus menjadi catatan bagi teman teman di kepolisian ketika mereka melakukan proses hukum.
Terkait dengan dugaan penistaan agama dan pelecehan ayat Al-Quran tersebut.
Baik.
terima kasih pak jokowi
terima kasih juga bapak bapak ibu
Atas waktunya bersama CNN Indonesia Prime News. Kita lihat bersama yang namanya gelar perkara terbuka seperti apa terkait dengan kasus penistaan agama ini.
Tentu banyak yang menunggu dan menanti-nanti.